Saya tidak akan menyerah.
Waktu yang nanti akan membuktikan.
Saya bersumpah tidak akan pernah biarkan Nino mengganggu kebahagiaan Andin dan Reina.
Tidak ada satupun orang yang bisa pisahkan Reina dari kamu, Nin.
Saya tidak akan memberitahukan dulu ke Andin soal Nino.
Yang tadi ketemu saya.
Saya tidak mau mengacaukan kebahagiaan Andin saat ini.
Kondisinya Pak Riki masih belum bisa jalan.
Akibat luka tembakan.
Jadi saya akan bantu menggunakan kursi roda.
Suster, tolong ambilkan kursi rodanya. Baik, Dok.
Selamat pagi Pak Iman, Pak Yudi.
Ini Ricky mau dibawa ke mana ya, Pak?
Kami akan bawa Pak Riki ke Polsek Praja 5.
Ya Allah, Ricky sudah mau ditahan.
Gue harus kabarin Om Martin.
Hari ini Ricky dibawa ke kantor polisi, Om.
Memangnya kondisi Ricky sudah membaik?
Kelihatannya kondisi Ricky udah lebih baik.
Meskipun emang benar-benar belum sembuh, Om.
Nanti Om sama pengacara nyusul ke kantor polisi.
Anggurnya? Enak. Mah, aku seneng banget.
Mama baru nepatin janjinya.
Sekarang? Aku mau dong sharing-sharing piknik sama mama sama papa.
Oh, mau sering-sering.
Insya Allah ya sayangnya.
Supaya papa bisa ajak Rena piknik kayak begini lagi ya.
Nah, berhubung ini udah rapi.
Sebelum dimakan gimana kalau
Satu, 1, 2, 3.
Satu, dua, tiga.
Papa nggak dipeluk.
Pak Bos, geser sedikit, Pak Bos.
1, 2, 3.
Cus, foto-foto dong sama kita.
Kita selfie ya.
kamu yang pegangin
Satu, dua.
Tiga.
Yang benar, Mas, jangan kepotong mukanya dong.
Muka saya jangan setengah.
Satu, dua, tiga.
Bagus.

Aduh, cantik banget, gemoy banget.
Udah mancus ya.
Satu, dua, tiga.
Aku senang banget ya, Mas.
Ngeliat Rena akhirnya dapat kebahagiaan dan keadilan.
Dia ngadepin cobaan yang begitu berat.
Dijauhin sama orang tuanya karena tantenya.
Semoga nanti Rena mau maafin Elsa.
nanti kita kasih tau rena ke orang tuanya
Saya tidak akan menyerah.
Waktu yang nanti akan membuktikan.
Saya bersumpah tidak akan pernah biarkan Nino mengganggu kebahagiaan Andin dan Reina.
Tidak ada satupun orang yang bisa pisahkan Reina dari kamu, Nin.
Saya tidak akan memberitahukan dulu ke Andin soal Nino.
Yang tadi ketemu saya.
Saya tidak mau mengacaukan kebahagiaan Andin saat ini. Jadi gimana?
Kamu sudah ketemu orang yang bisa tes DNA lewat jalur belakang? Ada, Pak. Ada petugas lab nakal yang mau ngerjain itu. Tapi bayarannya nggak murah karena dia ngerjainnya dengan resiko.
Sekarang. Ya udah kalau gitu atur waktu dan tempatnya di mana, nanti saya bawa sampelnya.
Semua resiko saya yang tanggung.
Dan satu lagi Mama minta sama kamu, Ren.
Kamu harus selesaikan urusan kamu sama Mbak Jen dan Pak Nikolas.
Saya harus selesaikan masalah ini sama Jennifer.
Saya gak mau masalah ini makin berlarut-larut nantinya.
Saya telepon kamu karena saya mau ngobrolin soal masalah kita, Jen.
Kita udah kelamaan ngebiarin kebohongan ini, Jen.
Dan saya mau hari ini kita selesaikan semuanya.
Tapi gimana caranya?
Maksud saya kamu mau ngambil langkah apa?
Dan kecewa banget sama saya.
Saya nggak mau terus terusan bohong, Jen.
Dan sekarang kita harus jujur sama papa kamu.
Semakin cepat semakin baik, Jen.
Dan kalau perlu hari ini juga kita harus selesaikan semuanya.
Memang saya yang mengawali ini semua.
Dan saya juga yang ingin mengakhiri.
saya juga yang ingin mengakhiri
Jadi saya akan tanggung jawab atas masalah ini.
Dan saya cemas banget nanti reaksi papa bakal gimana saat kita jujur.
Pokoknya apa pun risikonya, saya akan hadapi.
Yang penting hidup saya tenang.
Jadi kamu rencananya mau bicara sama papa saya hari ini?
Saya tahu papa saya akan kecewa.
Sama seperti mama kamu.
Iya Jen, kita hadapi bareng-bareng.
Ya.
terima kasih ren
Bu Elsa kondisinya udah baikan ya sekarang?
Saya kasih surat rujukannya buat Bu Elsa.
Bu Elsa akan dibawa ke klinik kandungan terdekat untuk cek.